Serbu diskon hanya di Motion Pay. Saya mulai. Sebentar ya. Ini dulu ya. Kamu nemenin Oma nggak?
Pada tamu undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera buat semuanya.
Mbak ini cemburu sama Randy.
Mbak tuh panas hatinya.
Kalau Mbak lagi
Tetap kepala itu harus dingin, Mbak.
Makasih ya Tante Mayang selalu dukung aku.
Dan nenangin aku.
Ya, saya senang sih akhirnya kita semua berkumpul di sini.
Untuk merayakan kepulangan Al.
Elsa kok di sini?
Sebentar ya, Bu Rosa.
Loh, kamu ngapain di sini?
Kamu ajak teman kamu juga.

Emangnya kamu pasti diundang?
Kenapa ke sini?
Ya.
Gak diundang ngapain aku datang ke sini, mah?
Lagi mama kenapa sih kayak nggak seneng gitu aku datang ke sini?
Nih kalau mama nggak percaya, mama lihat sendiri.
Mbak Andin yang undang aku langsung.
Ya syukurlah kalau memang Andin yang undang kamu ya.
Tapi mama minta, tolong kamu jangan aneh-aneh di sini.
Ini bukan acaranya Andin loh.
Ini acaranya Bu Rosa.
Jadi tolong jaga sikap kamu, jangan bikin malu.
Bu Rosa.
Selamat datang di villa saya.
Kami mengundang kamu, Elsa, untuk datang ke sini.
Feel free to bring your guests, your friend.
Enjoy, selamat menikmati event acara saya, party saya.
Acaranya udah dimulai atau belum ya?
Kalau acaranya udah dimulai.
Aku yakin semua orang pasti udah ngumpul.
Termasuk ada Rena di situ.
Tapi kalau tiba-tiba aku muncul.
Yang ada aku diusir juga.
Padahal pengen banget ngeliat Rena.
aduh adar si risa
Mobil aku nggak ya?
aduh ker diesem mas
Saya udah pergi. Apa aku langsung masuk ya?
Kangen banget untuk ketemu sama Rena.
Kok ada Sienna? Kan Mbak ngundangnya kamu doang, bukan? Ya, tadinya sih gue nolak.
Tapi lo tahu sendiri lah, Mbak.
Lo masih mau tinggal di rumah gue kan?
undang kamu kemana
Karena kamu keluarga.
Mama punya acara.
Jangan bikin malu.
Kayaknya semua orang takut banget sama gue.
Ya, Mbak cuma wanti-wanti aja.
Gimana ya?
Kesalahan yang sama.
Kalau bikin onar.
Bikin malu keluarga.
Tapi kalian gak ada niatan aneh kan?
Terus pakai baju samaan lagi.

Besok itu kamu udah siapin.

Ada masukan apa, Bapak tinggal konfirmasi lagi aja.
Ya. Thank you ya. Ren, Mbak Felis. Hai, Bel. Tante. Sebentar ya. Oh ya. Udah makan belum, Tante? Sudah. Mbak sudah belum? Sudah.
Pakai kode-kode dingin.
Kan udah ditemenin di belakangnya.
Mentang-mentang udah deket.
Robot biasa begitu.
Ya makanya diajak ngobrol dong.
Pas banget ini Mas Randy.
Kan arah ke sini nih pasti kita mau double.
Pasti mau nyamperin Kiki.
Boleh geser dikit, saya mau ambil minum.
Ini kan yang kamu bilang enak tadi ya?
Saya juga pengen nyobain.
Iya, ini enak loh, Pak.
Mbak mau nyobain minum?
Misi Ki, saya mau ambil minum.
Makasih, Pak Riza.
Mau berdua.
Aku udah bener-bener gak tahan ngeliat mereka berdua di sana.
Kamar aja deh.
Kok kamu di sini nggak ikut party?
Kan belum selesai.
Aku ngantuk, capek.
Mau tidur aja dulu, Sa.
Mau tidur cepat.
Kayaknya kamu masih muda deh.
Masa jam segini udah loyo sih?
Kamu sendiri ngapain di sini?
Kenapa kamu gak keluar aja ikutan pesta sama yang

kalau kamu itu jangan berpikir pikir
Saya cuma mau ingetin kamu kalau kamu itu jangan bersikap yang aneh-aneh ya.
Ya, kamu tetap harus jadi orang yang baik.
Kamu ngerti lah ini.
Di keluarga Pondok Pelita kamu jangan bikin masalah lagi lah ya.
Kayak di kantor.
Kenapa bahas masalah kantor di sini?
Saya harus formal gitu sama kamu.
Ya bukan gitu maksudnya, Sa.
Aku ngasih tahu kamu sebagai sahabat aku.
Ya kan kamu udah bikin banyak masalah selama ini.
Tolonglah sekarang gak usah ya.
Jangan ada-ada.
Lagi ya kayak ya udahlah jadi Elsa yang baik.
Saya tahu ini kamu lagi sensitif.
Saya tahu kamu marahnya bukan sama saya.
Pasti ada sesuatu.
Apa jangan-jangan kamu lagi kesel sama seseorang ya?
Apakah seseorang itu sama dengan yang apa saya pikirin sekarang?
Udah cukup ya.
Saya mau istirahat sekarang.
harus mudah ha
Besok setelah pulang kerja, kita ketemuan.
Kita obrolin apakah kamu masih bisa stay atau out dari kantor.
Aduh, keterlaluan gak sih ngomong kayak gitu ke Jessica?
Tapi emang bener sih.
Pemikiran gue tuh benar.
Udahlah, daripada mikirin ini.
Mending gue ikut party aja.
Kita bisa mulai acaranya.
Pak Surya, Bu Sarah, saya mulai.
Kamu nemenin Oma gak?
Enggak, yaudah nanti ya.
Baik, kepada tamu undangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera buat semuanya.
Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih.
Atas waktu yang telah diluangkan untuk dapat hadir di villa saya ini.
Well, sebenarnya ini merupakan acara yang non formal ya, semi formal.
Ini adalah gathering keluarga.
Di mana saya hanya mengundang.
Keluarga terdekat, kerabat.
Dan juga relasi kerja serta rekan-rekan kantor dari putra saya.
Tujuan saya mengadakan acara ini adalah.
Tidak lain sebagai sebuah syukuran.
Atas kembalinya putra saya tercinta.
Di mana pada hari ini.
Saya merasa sangat bersyukur bahwa keluarga Alfahri.
Bisa kembali berkumpul dengan sangat lengkap.
Mama sangat bersyukur kepada Allah.
Yang telah mengembalikan kamu ke dalam pelukan kami sekeluarga.
Terima kasih, dok.
Dan juga kepada besan saya, terima kasih sudah meluangkan waktu Bu Sarah.
Thank you sudah membantu saya mempersiapkan ini semua.
Dan kepada para tamu dan undangan.
Terima kasih untuk doanya yang tidak pernah putus.
Untuk selalu mendoakan keluarga kami.
Well, saya rasa cuma ini saja.
Selamat menikmati hidangan dan enjoy the night.
target belum terlihat bos
target belum terlihat bos
As
saya menuju ke dapur
Sudah.